Udah telepon, tapi nggak diangkat. Terus saya ke rumahnya, Ubednya nggak ada. Ke mana? Dari pagi nggak ada. Ke mana? Emak nggak tahu perginya ke mana. Nggak bilang. SMS? Udah, tapi belum dibales. Ada salam.
Untuk sementara iya.
Kamu gak perlu nyopet buat aku.
Kenapa? Kamu kan lagi perlu.
Aku butuhnya terlalu banyak.
Aku juga bisa nyopet banyak.
Banyak berapa?
Kamu perlunya berapa?
Kalau nggak ada jaminan.
Memangnya kamu bisa cari uang pinjaman segitu?
Isi dompetnya maksimal berapa?
Kalau dia belanja.
Mau bayar angsuran motor?
Pasti lebih dari 100 ribu.
Oke, nggak usah lebih.
Kalau dapet 10 dompet.
Kita dapat sejuta.
Hari kan dapat 20 juta.
Kamu pinter ya matematikanya.
Kamu tahu kan?
Nyopet itu bukan matematika.
Aku sama Jessy mau bantuin kamu.
Kamu harusnya ngasih semangat, optimis.
Bukannya malah pesimis.
Aku terima kasih kamu mau bantu aku.
Aku harus pergi dulu.
Mau ke rumah sakit.
Aku harus tetap berusaha bantu dia.
Kamu lagi sibuk gak?
Lagi ada urusan gak?
Di tempat biasa?
Aku pergi dulu ya.
Kamu gak nemenin aku operasi?
Sayang aja kenapa kamu yang jalan duluan?
Sok atuh kalau kamu mau duluan.
Saya mah orangnya no problem.
Memang mau ke sana.
Kemarin itu bilang ke kamunya atau ngomong ke Dizanya?
Kamu gak nanya?
Saya udah telepon, tapi nggak diangkat.
Terus saya ke rumahnya, Ubednya nggak ada.
Dari pagi nggak ada.
Emak gak tahu perginya ke mana.
Udah, tapi belum dibales.
Aku penasaran, pengen tahu apa jawaban Diza.
Aku gak mau.
Aku 20 aja belum.
Kalau udah 20?
Aku kan belum selesai kuliah.
Kalau udah selesai kuliah?
Kita ketemuan lah, jangan cuma titip salam.
Menjaga hubungan baik itu penting, meskipun kita berbeda pandangan dan cita-cita.
Kita kan tetap teman.
Ya atau iya?
Gak masuk kriteria kamu ya?
Kriteria kamu apa?
Yang penting seiman.
Terus mama setuju.
Ubed seiman sama kamu.
Kalau kamu lagi nggak jualan.
Lagi nggak ada urusan.
Ayolah kita ketemuan.
Bakal ada yang lewat sini nggak?
Kita tunggu aja.
Aku jadi gak enak sama Kak Ubed.
Kamu gak usah merasa gak enak.
Kalau dia kecewa, itu urusan dia.
Semua orang harus siap dengan penolakan.
Bahkan untuk sebuah permintaan paling sepele.
Apalagi yang gede.
Bapak itu kalau kita todong pasti nggak akan ngelawan.
Kasian ah udah tua.
Tukang todong itu orang jahat.
Orang jahat gak punya rasa kasihan.
Kalau punya rasa kasihan kita nggak jadi nodong.
Oke kalau gitu mah.
Dia itu tukang todong, saya temennya.
Dia itu tukang todong.
Aduh, dia pingsan.
Kabar buruk. Kenapa?
Bapaknya masih sakit.
Tapi dia udah gak punya uang.
Tiap hari tagihannya nambah.
Dia kerja nggak?
Sama kayak aku.
Aku juga masih pengangguran.
Tapi pakai mobil sama sering ngajak aku ke kafe.
Aku kan kuliahnya belum selesai.
Masih nyusun skripsi?
Masih dapat jatah buat jajan dari orang tua.
Kalau skripsinya udah beres, terus mau kerja?
Maunya sih bisnis.
Gak kayak aku sama Foni.
Papa harus usaha sendiri.
Malahan kadang-kadang harus bantu-bantu orang tua.
Jadi kamu ditolak sama Dija?
Saya merasa hancur.
Kamu baru ditolak perempuan sekali dua kali.
Saya mah sering.
Biasa aja tuh.
Kamu tahu kenapa kita ditolak?
Karena kita nggak ganteng.
Ganteng atau enggak, itu nomor sekian.
Yang nomor satu, karena kita nggak punya ini.
Kita nodongnya jadi nggak?
Pak, saya sama teman saya nodongnya nggak jadi.
Bapak kan sudah sadar.
Kok makan duluan?
Kok kamu gitu?
Biarin aja, kamu juga gitu. Gitu.
Ketemu Junaidi nggak ngajak.
Kamu pengen banget kenal sama Junaidi.
Kan aku pernah bilang.
Junaidi itu biasa banget.
Aku penasaran gara-gara kamu bilang dia itu masih muda, tapi kayak bapak-bapak.
Tadi itu ada yang mau diomongin serius, jadi aku gak bisa ngajak kamu.
Aku kan orangnya serius juga.
Tapi yang mau diomongin bukan masalah kamu.
Masalah Ubed. Yang senyumnya kamu bilang seluas lautan.
Tapi nggak tahu deh dia masih bisa senyum atau enggak.